Ketua MUI Jateng Kiai Haji Ahmad Daroji Jumat siang menjelaskan.
Ternak yang terjangkit PMK ringan masih sah sebagai hewan kurban.
Secara klinis, hewan yang terinfeksi PMK ringan memiliki gejala lepuh pada kuku.
Kondisi lesu, tidak nafsu makan, dan keluar air liur berlebihan.
Meski PMK tidak menular ke manusia,
Ahmad Daroji meminta agar proses penyembelihan hewan kurban yang terinfeksi PMK ringan.
Tidak dilakukan di lingkungan masjid atau permukiman.
Tapi di RPH setempat yang lebih profesional.
Selain untuk menjaga kesehatan daging kurban, juga mencegah persebaran PMK.
Bagian mulut dan kuku juga tidak boleh dimanfaatkan, tapi langsung dikubur.
Mereka itu tidak menyembelih sendiri.
Mereka boleh menangkap hewan tapi tidak menyembelih sendiri.
Supaya mereka itu penyembelihannya itu bisa betul-betul menjaga higienitas.
Menjaga jangan sampai menular pada hewan yang lain.
Mereka sudah bisa membeli halal, memang iya.
Halalnya boleh, tapi penularannya ini mereka sulit melakukan.
Kepala RPH Semarang Ika Nurawati mengatakan
Pihaknya siap melayani permintaan penyembelihan hewan kurban di masa PMK.
Semakin banyak hewan kurban yang disembelih di RPH, semakin kecil pula potensi penyebaran PMK.
Hingga kini PMK di Jawa Tengah sudah menyebar ke 31 kota kabupaten.
Sebanyak 8.000 ternak terduga PMK, 264 di antaranya positif.
Sementara 148 ekor ternak terkena PMK sudah dipotong atau mati.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.